Sudah tercatat ada 1.026 personil.
Sudah tercatat ada 1.026 personil dari masyarakat yang mengikuti KRI Banda Aceh untuk mudik.
Kemudian nanti kembalinya arus balik juga akan menggunakan.
Dari Surabaya ke Semarang, kemudian ke Jakarta.
Dan mereka yang menggunakan jalur laut ini.
Membawa motornya masing-masing.
Motornya bisa disimpan dengan aman.
Tanpa khawatir kalau di jalan.
Kalau mereka mengendari motor dari Jakarta ke Surabaya kan tentu bahayanya cukup banyak.
Tapi kalau di sini di atas kapal.
Yang perempuan dan anak-anak bisa di kamar-kamar.
Kemudian kalau yang laki-laki bisa di Gladak.
Kompas TV, independen, terpercaya.